Berinteraksi dengan hewan selalu menjadi agenda wisata yang menarik.
Seperti di tempat wisata di kawasan Ciwidey, Kabupaten Bandung ini.
Meskipun baru dibuka, ratusan pengunjung asyik bermain dengan beragam hewan ternak.
Mulai dari menyusui anak sapi hingga memberi makan domba merino dan kelinci.
Tingkah laku hewan mamalia ini selalu menggemaskan.
Wajahnya yang lucu dan bulunya yang lebat.
Membuat kelinci selalu menjadi daya tarik bagi siapa pun pecinta hewan.
Serasa di negeri dongeng.
Saya pun tak mau ketinggalan.
Momen untuk bermain bersama mereka.
Wortel, makanan favoritnya tentu menjadi modal untuk mendekatinya.
Baru saja duduk, puluhan ekor kelinci pun menyambutnya dengan sukacita.
Kelinci pertama kali masuk ke Pulau Jawa dibawa oleh bangsa Belanda sekitar tahun
1800-an. Sejak itu, hewan ini
Ini populer dijadikan hewan peliharaan karena bulunya yang lebat dan tampilannya yang menarik.
Puas dengan kelinci?
Hewan berbulu lebat lainnya yang juga menggemaskan juga berburu makanan yang sama.
Domba jenis ini memiliki bulu terbaik di antara sekian banyak bulu domba lainnya.
Tak jarang, bulunya yang panjang dan tebal.
Dimanfaatkan sebagai bahan baku pembuatan kayu.
Wall. Ya, wah.
Hewan ternak memang banyak sekali memiliki peran.
Tak terkecuali sekarang ini dijadikan hewan hias sebagai media edukasi.
Salah satunya adalah domba merino ini.
Yang konon katanya dia lebih bersahabat dengan manusia.
Wah, ini pada lapar.
Selain berinteraksi dengan kelinci dan domba,
Kegiatan memberi minum susu kepada anak sapi pun diminati para pengunjung.
Mengedepankan edukasi dalam interaksi dengan hewan ternak.
Memang menjadi konsep utama.
Sebuah tempat wisata di kawasan Ciwidey, Kabupaten Bandung ini.
Memang kita untuk menyediakan konsep wisata edukasi anak.
Terutama anak-anak itu bisa interaksi langsung dengan hewan.
Dan jangan takut karena kebersihan dan kesehatannya.
Kita sudah terjaga.
Tak hanya meningkatkan percaya diri,
Manfaat interaksi dengan hewan seperti ini dipercaya.
Membuat sang buah hati juga lebih belajar bertanggung jawab.
Dian Permatasari, Kabupaten Bandung.